Sendiri kan bisa. Andira. Kamu ngapain ke sini? Udahlah, kamu tenang aja.
Aja. Aku nggak mau nyium kamu kok. Kecuali
Yang minta. Eits, Amira. Amira, tenang dulu. Aku datang ke sini baik loh.
Aku mau ngajarin kamu. Karena aku tahu kok, kamu kan.

Aku lagi liatin aja kamu bener apa enggak.
Kok Ayan sih sembarangan.
Ya, makasih ya, Bu.
Mama lihat Arman nggak?
Arman tadi Mama suruh keluar sebentar.
Kenapa kamu kok cariin Arman?
Iya, Zaira mau ngerjain tugas.
Dan Zaira butuh bantuan Arman, Ma.
Itu Rizky sama Amira lagi belajar bareng.
Kok kamu nggak belajar bareng mereka aja?
Zaira.
Zaira nggak mau, Ma.
Kalian nggak keberatan kan kalau Zaira ikut belajar bareng kalian?
Ya tentu enggak lah Tante, nggak apa-apa.
Ayo, Ra, belajar bareng. Ya kan, Ki?
Belajar bareng mereka.
Utari.
Udah ngeluarin aku dari sana.
Kamu jangan gede kepala dulu.
Saya keluarin kamu gara-gara saya nggak tega.
Bukan berarti saya memaafkan kamu.
tante kamu udah ngeluharin saya
Aku ngerti kok.
Aku ngerti perasaan.

Boleh aku minta satu permohonan sama kamu?
Aku ingin tahu kabarnya Amira bagaimana.

Karena dari kemarin kalau aku tanya kamu selalu

Saya kan udah bilang sama kamu, Amira di Jakarta.
Iya, aku nggak ngerti aja kenapa kamu nggak ajak Amira ke sini.
Kalau memang kamu mau ketemu bude kamu, kenapa kamu nggak ajak?
Kalau begitu, sekarang kamu langsung pulang ke Jakarta dan langsung temenin Amira.
Tari, tolong jujur sama aku.
Ada apa? Apa yang kamu tutupin?
Perasaan aku nggak enak.
Kamu tahu kan artinya Amira buat aku.
Ya, saya tahu artinya Amira buat kamu.
Dan saya juga tahu artinya Aini buat kamu.
Gara-gara mereka berdua, saya selalu menjadi yang terakhir, kan?
Di hati kamu tuh cuma dibilang.
Satu buat Amira dan satu lagi buat Aini.
Aku ini cuma jadi sumpelan.
Dan kebetulan di tengah-tengah hati kamu itu ada yang bolong.
Lalu saya yang jadi sumpelannya supaya nggak bolong lagi.
Ya udahlah, Mas.
Nggak usah banyak bicara lagi.
Yang penting kan sekarang kamu sudah bebas.
Dan kita sudah tidak sama-sama lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lepasin saya.
mau lari ke mana lagi bu
Kamu bisa nggak, Amira?
Ih, ini apaan sih deket-deket?
Eh, kamu ajarin Zahira lagi, aku udah bisa kok.
Amira, kamu ngerti gak sih?
Aku tuh gak ngerti pelajaran dia.
Masa aku ajarin dia?
Belajarnya sendiri, kan bisa.
Ya Allah, Zaira.
Biar aku beresin.
Enggak, aku aja, Mira.
Aku yang numpahin.
Enggak, biar aku aja.
Berdarah ya?
Lo tuh hati-hati dong Zaira. Ah.
Ini bukan salah Zahira kok.
Bukan salah Zahira gimana?
Dia yang buat tangan kamu berdarah kok.
Ya salah dia lah.
Ya, tapi cuma luka kecil kok.
Nggak apa-apa kok ini.
Amira, kamu tuh baru sembuh.
Luka kecil bisa jadi gede.
Nggak sengaja.
Kalau beneran minta maaf.
Cari obat kek.
Amira, kamu tahu kan?
Dari tadi tuh dia ganggu.
Aku ke sini mau ngajarin kamu.
Bukan ngajarin dia.
Amira, cukup, Amira.
Kamu gak perlu belain aku terus kayak gini.
Aku pergi dari sini.
Ini.
Pergi.
Gue gak mau.
Lo harus pergi. Ya.
Eh, lo kenapa yang ngusir gue ya?
Supaya jadi pahlawan buat.
Ini nggak ada urusannya sama Non Zaira ya.
gue gak perlu lihat ada hal atau enggak
Dan gue gak peduli ini rumah siapa.
Paling penting adalah gue gak suka lu ngajarin Amira di sini.
Rizky, kamu tuh apaan sih?
Dari tadi bikin ribut aja.
Aku nggak akan pergi.
Karena aku emang ke sini pengen ngajarin kamu kok.
Dan kalau nggak ada alasan apa-apa.
Aku harus pergi.
Aku gak akan pergi.
Gue suka sama Mira.
Dan gue kasih tau lu alasannya apa.
Karena gue suka sama Amira.
Gue udah turutin.
Sekarang lu pergi.